Bapak lagi capek.
Seharian ini jalan kaki.
Ke kampus jalan kaki.
Pulangnya jalan kaki.
Ceritanya nanti aja.
Makanya Bapak olahraga.
Biar kuat jalan jauh.
Kalau begini terus setiap hari.
Bapak nggak perlu olahraga lagi.
Jalan kaki 6 kilo pulang pergi setiap hari.
Bakal bikin bapak jadi sehat, Ibu.
Kalau Bapak sehat,
Berarti Bapak indah kecapean.
Kalau Bapak indah kecapean.
Berarti Bapak bisa dengerin cerita Ibu.
Udah baikan, coy.
Kok masih cemberut?
Janjinya mau minjem helm saya.
Kalau saya udah punya helm dua.
Taunya saya belum beli helm.
Dia udah pinjam helm saya.
Alamat rumah Adam di mana?
Enggak, abang udah gak marah.
Ya udah, ntar kalau udah dapet alamat rumahnya Adam.
Tapi saya nggak ada helm.
Tapi bawanya jangan kencang-kencang ya.
Mending es dawet dulu, biar Pak Sopian makin woles. Salah.
Mari. Si Ojak mau beliin gua kopi.
Gua ditinggalin sendirian di depan.
Gua tungguin lama banget kagak dateng-dateng.
Sampai gua ketiduran.
Ya udah, Babe mau Tati bikinin kopi.
Iya, boleh dah.
Mai, gue duduk sini ya.
Kita berduaan ya.
9. Masih jauh.
Bapak baru pulang.
Ibu dari mana?
Ibu dari warung.
Bapak tahu enggak?
Tadi ibu ketemu sama Ibu Mira.
Kata Ibu Mira, Ibu Sinta bilang dia ketemu sama Ibu Rita.
Nah, Ibu Rita itu kan sekarang tinggalnya di sebelah rumahnya Bang Ojak yang baru.
Ibu Rita bilang dia denger Bang Ojak lagi marah marah sama orang.
Sampai ngusir segala.
Bapak lagi capek.
Seharian ini jalan kaki.
Ke kampus jalan kaki.
Pulangnya jalan kaki.
Ceritanya nanti aja.
Makanya Bapak olahraga.
Biar kuat jalan jauh.
Kalau begini terus setiap hari.
Bapak nggak perlu olahraga lagi.
Jalan kaki 6 kilo pulang pergi setiap hari.
Bakal bikin bapak jadi sehat, Ibu.
Kalau Bapak sehat,
Berarti Bapak indak kecapean.
Kalau Bapak indah kecapean.
Berarti Bapak bisa dengerin cerita Ibu.
Gak apa-apa, Mai.
Gue mah orangnya sabar.
Iya kan masak air dulu, Mak.
Ya udah, Mak pulang ya.
Lu mau pergi?
Yaudah ya, Be.
Tati juga mau masak dulu.
Babe santai aja sambil minum kopi.
Gue sendiri.
Nggak ada kembalian.
Emang berapa kembaliannya, Bang?
Sebentar ya, Bang.
Halo, assalamualaikum Neng Rika.
Neng Rika mau dijemput sekarang?
Aa Tisna ke sana sekarang.
Gak usah bayar.
Yang benar nih, Bang.
makasih ya bang
Makasih ya, Bang.
Halo, assalamualaikum, Neng Rika.
Aa Tisna ini baru mau jalan.
Tadi helmnya nggak ada.
Neng Rika tunggu sebentar ya.
Neng Rika mau pulang sendiri aja.
Ya udah tuh.
Neng Rika.
Neng Rika.
Udah berangkat.
Aa Tisna tunggu di pangkalan saja.
ya udah kan